Kita ke informasi lainnya, naiknya tarif surat muatan udara Medan Jakarta di Bandara Kuala Namu, Sumatera Utara sebesar 300%.
Membuat anggota Asosiasi Jasa Pengiriman Ekspres Pos dan Logistik Indonesia wilayah Sumatera Utara akan menaikkan harga paket kiriman Medan Jakarta hingga 50%.
Dua dari 61 anggota Asosiasi Jasa Pengiriman Ekspres Pos dan Logistik Indonesia atau Asperindo, wilayah Sumatera Utara, telah menaikkan tarif paket kiriman barang dari Medan menuju Jakarta.
Sisanya akan menaikkan tarif hingga 50% dalam minggu ini.
Kenaikan harga itu dipicu kenaikan tarif surat muatan udara dari 4 maskapai penerbangan yang melayani angkutan kargo barang dari Bandara Kuala Namu menuju Bandara Soekarno-Hatta maupun Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Jakarta. Kenaikan tarif 300% dimulai dari bulan Oktober hingga Januari ini.
Tarif yang semula hanya Rp3.000 sampai Rp4.000 per kilogram untuk barang general kargo naik menjadi Rp11 hingga Rp12.000 per kilogram.
Kenaikan tarif ini pun disebut lebih tinggi dari kenaikan di bandara lain di Indonesia.
Kenaikan tarif itu membuat perusahaan jasa pengiriman barang merugi dalam 4 bulan terakhir karena 80% pengiriman barang mereka dari Kuala Namu tujuan Jakarta.
Surat permohonan Asperindo kepada pihak maskapai penerbangan hingga ke Menteri Koordinator Perekonomian agar meninjau kenaikan tarif surat muatan udara tak juga ditanggapi.
Anggota Asperindo pun terpaksa menaikkan harga untuk mencegah kerugian yang lebih besar.
Meski penyesuaian tarif ini diyakini akan berdampak pada pelanggan mereka, terutama pelaku UMKM yang dalam 2 tahun ini menikmati maraknya bisnis online. Nah.
Apa yang menjadi dampak?
Yang pertama sebenarnya adalah
Yang kami perjuangkan ketika tarif pengiriman ini naik.
Apa yang terjadi?
Yang terjadi adalah kami pasti menaikkan tarif, tidak mungkin.
Kami tidak menaikkan tarif karena setelah 3 bulan ini pun kami bertahan dengan tarif seperti ini.
Tentu kami sudah mengalami sangat banyak besar kerugian.
Bisa dihitung dari Rp4.000 sekarang Rp12.000.
Ada kerugian 8.000 per kilogram setiap kiriman kami ke Jakarta.
Yang kami sudah alami selama 2-3 bulan ini.
Mengaku prihatin karena kenaikan itu akan berdampak pada penjualan barang mereka, terutama pada pelanggan yang membeli secara online.
Dampaknya ya untuk Nurland sendiri berat ya.
Ini kembali lagi ke konsumen dengan kargo yang mahal itu.
Apa mereka mau gitu tetap mengorder?
Tapi kan di sisi pengirimannya kan jauh gitu.
Naiknya ya paling kita harapkan untuk pelanggan-pelanggan setia ya masih maulah mengorder gitu.
Cuma belum tahu juga ini ke depannya gimana.
Pengurus dan anggota Asperindo dan pengusaha UMKM pun berharap pemerintah khususnya Presiden.
Membantu mendorong dan mengintervensi perusahaan maskapai penerbangan.
Terutama BUMN, untuk menurunkan tarif surat muatan udara.
Sehingga perusahaan jasa pengiriman barang dapat pula menurunkan tarif disusul suksesnya bisnis UMKM.
Agus Supratman, Medan.